Menanti sambil berharap yang terbaik bagi sang putri.
Hanya itu yang bisa dilakukan Suwarno, warga desa Wilalung RT 4, RW 4, Kecamatan Gajah, Demak, Jawa Tengah.
Selasa siang, kerabat dan saudaranya terus berdatangan memberi dukungan.
Setelah mendengar kabar Putih Fatihah Rani.
Anak ketiga dari empat bersaudara di keluarga Suwarno dan Suwarni.
Dikonfirmasi ikut dalam penerbangan Lion Air JT 610 Senin pagi.
Kula telepon, kula tampani, kula daki bong-bongan.
Saat keluar cerita ngajeng wau, kula rawuh.
TV wonten ngoten niku wau terus telepon malih ngono niku.
Mboten sanjang Lion Air dari Jakarta atau Semarang?
Oh, langsung Lion Air mawon. Oh, ngaten.
Di mata keluarga, Putih dikenal sebagai sosok berprestasi.
Mulai dari gelar wisudawan terbaik kedua di SMA.
Hingga anggota Paskibraka.
Karir sebagai pramugari pun ia pilih demi membahagiakan kedua orang tuanya.
Berstatus pramugari magang di Lion Air.
Penerbangan bersama JT610 Senin pagi.
Merupakan bagian dari tugas training terbang di pesawat komersial.
Yang kelima kalinya dijalani Putih.
Keluarga hanya bisa berharap kejelasan nasib Putih dapat segera diketahui.